Disaksikan oleh Gubernur Jawa Timur Hovifah Indar Parawansa.
Beserta Kapolda Jatim dan Pangdam 5 Brawijaya.
Tiga kepala daerah Surabaya.
Yakni Wali Kota Surabaya Tri Risma Harini.
Bupati Gresik, Sambari Halim.
Serta PLT Bupati Sidoarjo Nur Ahmad Syaifuddin.
Menandatangani komitmen bersama pencegahan dan penanggulangan COVID-19.
Masing-masing daerah di masa transisi menuju kenormalan baru.
Di Gedung Negara Gerahadi Surabaya, Kamis pagi.
Dan Forum Pimpinan Daerah Provinsi Jawa Timur.
Kami juga mohon izin.
Kalau Bapak Ibu berkenan, nanti malam kami.
Di launching Bapak Kapolda Jawa Timur.
Kawasan Tanjung Perak kurang lebih.
Dan besok kami akan melaunching tiga.
Dan Pasar Wani Jogosroboyo.
Dan tempat ibadah Wani Joko Surabaya.
Kami juga melaunching sekolah meskipun belum masuk.
Sekolah Wani Joko.
Surabaya, meskipun sekolah belum masuk, kami sudah melakukan komunikasi dengan para kepala sekolah, para guru, dan para wali murid untuk menyusun protokol bersama-sama.
Yang terpenting lagi, masyarakat jangan merasa langsung bebas, itu yang paling utama.
Karena kita masih transisi new normal. Ya.
Jadi masyarakat jangan merasa, waduh sudah semua bebas. Tidak.
Khusus untuk Sidoarjo, kesemuanya itu kita tarik ke desa.
Jadi Ibu Gubernur, Pak Pangdam, Pak Kapolda, ini nanti di Sidoarjo sudah ada 70 kampung tangguh.
Saya berharap seluruh desa itu nantinya menjadi kampung tangguh. Tepuk tangan.
Ada 5 poin yang disepakati oleh tiga kepala daerah Surabaya Raya.
Di antaranya mengerahkan ketersediaan sumber daya personil,
protokol dan kesehatan
Prosedur, serta anggaran yang dimiliki.
Melaksanakan pemenuhan penegakan disiplin protokol kesehatan pencegahan COVID-19.
Melaksanakan tes tracing, intervensi dan treatment penanggulangan COVID-19.
Melakukan penegakan hukum terhadap pelanggaran atas ketentuan peraturan perundang-undangan.
Sesuai dengan kewenangan masing-masing dalam pencegahan dan penanganan COVID-19.
Serta saling bekerja sama, berkoordinasi dan bersinergi dengan seluruh pemangku kepentingan.
Terkait pencegahan dan penanggulangan COVID-19.
Tatanan normal yang baru itu akan disiapkan dengan berbagai protokol-protokol yang tadi sudah disampaikan baik oleh Wali Kota Surabaya.

Komitmen ini, Gubernur Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa meminta kepada tiga kepala
Daerah di Surabaya Raya untuk benar-benar menerapkan komitmen yang telah dibuat agar pencegahan.
COVID-19 di Surabaya dapat terselesaikan secara komprehensif. Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.